Kompas Pagi kembali hadir hanya untuk Anda.
Saudara Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Budi Djiwandono menegaskan dirinya tidak akan maju sebagai bakal calon gubernur Jakarta.
Hal ini disampaikan Budi merespons kabar yang menyebut dirinya dan Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep akan maju sebagai bakal paslon di Pilgub Jakarta.
Budi mengatakan telah mendapat perintah dan arahan dari Ketua Umum Prabowo Subianto untuk melanjutkan perjuangan di parlemen.
Menurutnya, Partai Gerindra telah mengantongi sejumlah nama yang akan diumumkan pada waktu yang tepat.
saya menerima perintah dan arahan dari ketua dan pemimpinan prabowo untuk melanjutkan perjuangan di parlemen
jadi memang siap ya kalau di jakarta nanti
Sementara menanggapi munculnya nama Kaesang Pangarep di Bursa Pilgub Jakarta,
Wakil Ketua PSI Andi Budiman mengatakan hal tersebut sebagai aspirasi publik dan sikap partai akan diputuskan sesuai arahan Kaesang.
Partai Koalisi Indonesia Maju.
Ini adalah bentuk harapan dan kerinduan masyarakat agar lahir pemimpin muda yang bisa memperbaiki keadaan di kota, kabupaten, dan provinsi.
PSI masih menunggu sikap keputusan Mas Kaesang Pangarep terkait masalah ini.
Kemudian yang kedua, sikap politik PSI juga akan melihat kesepakatan dan arahan dari partai-partai senior di Koalisi Indonesia Maju atau.